Kita sudah siapkan skema dari A sampai Z, termasuk skema protokol kesehatan yang disyaratkan.
Seperti harus minimal sudah vaksin lengkap, 2 kali vaksin, minimal itu.
Dan ini harus dipenuhi oleh jamaah haji kalau pengen berangkat ke tanah suci.
Dan ini kita sudah usahakan terus, ikhtiarkan agar seluruh jamaah haji, calon jamaah haji yang berangkat ke
Kita sudah siapkan skema dari A sampai Z, termasuk skema protokol kesehatan.
Yang disyaratkan seperti harus minimal sudah vaksin lengkap, 2 kali vaksin, minimal itu.
Dan ini harus dipenuhi oleh jamaah haji kalau pengen berangkat ke tanah suci.
Dan ini kita sudah usahakan terus, ikhtiarkan agar seluruh jamaah haji.
Calon jamaah haji yang berangkat ke Saudi nanti sudah tervaksin selama sebanyak dua atau vaksin lengkap.
Kemudian pembatasan usia. Pemerintah Saudi juga memberikan batasan usia.
Di bawah 65 tahun, dan ini kami pemerintah sudah tegas akan menjalankan ini.
Jadi biaya haji yang dibutuhkan itu 81,7 juta per jamaah atau 7,5 triliun rupiah.
Sudah kami persiapkan, jamaah haji membayar sekitar 39,9 juta per jamaah.
Jadi sudah sesuai dengan apa yang ditetapkan oleh kebijakan pemerintah dan disetujui oleh DPR.